Pasca banjir besar akibat tanggul jebol di kawasan Sumberjo, Surabaya,
Dinas PU kini tengah mengebut perbaikan tanggul.
Sejumlah alat berat dikerahkan untuk menutup luapan air yang mengalir deras dari dalam tanggul.
Pasca banjir besar yang melanda kawasan Sumberrejo, Kecamatan Pakal, Surabaya akibat tanggul jebol.
Dinas Pekerjaan Umum Kota Surabaya kini tengah mengebut perbaikan tanggul.
Selain mengerahkan alat berat, tanggul juga ditutup dengan menggunakan ratusan karung yang berisi pasir dan batu.
Ada 5 titik tanggul yang diperbaiki petugas, di antaranya di bagian utara anak Kali Lamong dengan panjang sekitar 15 meter.
Hingga saat ini banjir masih merendam kawasan Sumberjo dengan ketinggian mencapai 60 cm.
Kondisi ini membuat aktivitas warga terganggu.
Sementara di Tuban, meski banjir sudah mulai surut,
namun sementara di bagian bawah
Ruas jalan penghubung antar desa di Kecamatan Rengel masih terendam banjir luapan Bengawan Solo.
Genangan air setinggi 30 cm menutup aspal jalan sehingga membuat aktivitas warga terganggu.
Untuk berangkat kerja atau bersekolah, warga terpaksa harus ekstra tenaga menerjang banjir.
Di Gresik, banjir yang tak kunjung surut membuat belasan hektar tanaman padi membusuk akibat terlalu lama terendam banjir.
Kondisi ini membuat petani gigit jari karena menderita.
Kerugian cukup besar.